Suasana nobar secara langsung upacara bendera di Istana Negara yang digelar oleh guru SMA Negeri 2 Kudus, Jawa Tengah.
Pada Rabu siang diliputi perasaan bangga, haru sekaligus tegang.
Tangis haru tersebut dikarenakan sang pembawa baki bendera merah putih.
Idewa Ayu Firsty Meita Dewanggi adalah salah satu anak didik di sekolah tersebut.
Saking tegangnya, semua guru sontak berdiri dan memanjatkan doa agar Idewa Ayu lancar dan tidak melakukan kesalahan.
Saat menerima bendera Sang Saka Merah Putih dari Presiden Joko Widodo.
Begitu pengibaran bendera selesai, para guru spontan bertepuk tangan karena lega, terharu, dan bangga salah satu siswanya menjalankan tugas.
Merupakan hal yang luar biasa bagi kami di keluarga besar SMA.
Negeri 2 Kudus ini hal yang luar biasa.
Tapi memang kemauan anak ini luar biasa juga.
Bapak, saya ingin menjadi pembawa baki.
Itu ketika mau berangkat.
Dewa Ayu mengatakan demikian.
Anakku, biarlah air mengalir.
Yang penting di sana nanti jaga kesehatan, berlatih yang rajin, attitude dijaga, kedisiplinan dijaga, dan seterusnya.